Sementara itu ada satu informasi yang menarik, seorang calon jemaah haji asal Jember merobek paspornya.
Perempuan berusia lanjut tersebut menyangka paspor miliknya adalah tiket bus keberangkatan dari Asrama Haji Sukolilo, Surabaya menuju Bandara Internasional Juanda.
Nah, aksi merobek paspor diketahui rombongan kloter 16 yang satu bus dengannya saat tengah bersiap berangkat ke bandara.
Insiden ini membuat calon haji tersebut diturunkan dari bus dan dikembalikan ke kamar.
Saat ditanya panitia penyelenggara ibadah haji PPHIH Jawa Timur, calon haji tersebut mengaku tidak mengetahui fungsi dari paspornya.
PPIH langsung meminta bantuan imigrasi dan juga keluarga untuk mengurus paspor baru, sedangkan suaminya berangkat bersama rombongan kloter.
Butuh waktu satu minggu untuk menyelesaikan paspor baru dan akhirnya jamaah tersebut bisa terbang ke Tanah Suci pada Senin malam setelah dimasukkan ke kloter 30.
Itu artinya kan paspornya ya. Sedangkan visanya kan sudah jadi kemarin. Karena
Karena ini paspor, maka alhamdulillah kemarin bisa kita selesaikan dengan pihak imigrasi, itu diterbitkan lagi dengan nomor paspor yang sama, kemudian paspornya diganti yang baru.
Jadi sudah selesai, tidak masalah. Bahkan sudah berangkat tadi malam.
Jadi praktis yang di Jakarta ini yang belum terselesaikan itu sekitar 9 visa.
Itu karena mereka yang bermasalah-bermasalah.
Satu contoh misalkan Pacitan.
Yang kemarin fotonya tertukar dengan orang lain.